Gue tadi kenalan sama cewek cuakep banget.
Wah, hebat. Namanya siapa?
Itu dia, dia belum ngasih tahu namanya ke gue.
Berarti kamu belum kenalan.
Gue yakin cewek yang tadi itu dikirimkan Tuhan sebagai pengganti kita.
Kalau yang ini saya yakin dikirim Tuhan sebagai penumpang.
Patar Siregar ini.
Kabar baik.
Mantap kali, Bos.
Ini aku ada, bos.
Paten punya, Bos.
Iya, dia buka harga 1 miliar, Bos.
Kalau batu akik tua dan sudah jadi, aku tak punya, Bos.
Bentar, sebentar, Bos.
Itu tadi yang udah jadi, yang udah tua, saya punya.
Iya, tua sudah jadi, Bos.
Satunya berapa?
Kawanku bilang, berapa satunya, bos? Berapa bos berani bayar?
Bosku bilang, ya, kalau memang kau punya.
Tua dan antik dan sudah jadi. 2 juta satu.
Mau kau? Ada.
Saya punya banyak.
Macem mana? Nggak mungkin aku marah sama bos. Kawan aku itu.
Main kabur aja dia, Bos.
Si Gita kenapa pindah?
Ngapa sedih lu?
Nabrak lagi.
Ngapain sih, Bang?
Abang mau ngambil harta karun.
Saya mau kenalan sama cewek yang tadi.
Antar gua dulu.
Babe turun sini aja.
Saya mohon Babe turun sini.
Gua kagak mau turun.
Sebelum sampai rumah Haji Sodik.
Harta karun apaan sih, Bang?
Kita bisa beli rumah.
Lu nelpon siapa?
Kamu anak baru ya? Kok gue baru lihat?
Berarti mata lu buta.
Nggak tak antar ke rumah Haji Sodik?
Saya yakin abang pasti di sini.
Semuanya di 10.
Tapi saya udah pilihin nih.
Ini yang bagus-bagus.
Jadi begini, Bang.
Kalau misalnya laku satunya 2 juta.
Terus laku semua.
Bang Patar ambil sejuta.
Nanya namanya kok kamu gak mau ngasih tahu.
Habisnya dari tadi Babe gangguin.
Aduh, aduh.
Ajar lo sama orang tua.
Itu kenapa bapaknya diturunin?
Dia bukan bapak saya.
Apain lagi nih?
Saya mau ngantar si Babe ke rumahnya Haji Sodik. Gitu.
Tanda. Ribet amat naik ojek dia nih.
Abang 5 juta.
Saya kagak jadi nitip jual dah.
Begini saja, Jang.
Kau 6 juta.
Aku 4 juta.
Saya 8 juta.
Abang 2 juta.
Kau kan kawan aku, Jak.
Kita bikin yang paten kan?
Kau 7 juta.
Masih kebanyakan, Bang.
Kagak jadi dah.
Jak, jak, jak, jak.
Kau 8 juta.
Aku 2 juta.
Eh, tapi Jak,
Kau tambahlah setengah juta.
Pelan-pelan ngapa lu ngeremnya?
Saya buru-buru, Be.
Udah cepetan turun.
Ribet amat.
Merdeka atau mati!
Cek, cek, cek, cek.
Gue barusan kenalan sama cewek.
Ngomongnya ntar aja.
Emang Babe maunya oh apa? Kirain.
Makannya ntar aja.
Abang punya kabar gembira.
Ya kan baru dibawa.
Itu namanya bukan kabar gembira.
Kenalan sama cewek.
Dia belum ngasih tahu namanya ke gue.
Kamu belum kenalan.
Cewek yang tadi itu.
Sebagai pengganti kita.
Kalau yang ini.
Sebagai penumpang saya.
Kamu duduk aja.
Soal pemilihan ketua RW ntar.
Laki saya udah kagak ada.
Kok kagak ada yang ngabarin gua?
Emang siapa yang meninggal, Be?
Tadi lu bilang laki lu udah kagak ada.
Laki saya udah kagak ada di rumah.
Dia lagi ngasah batu.
Bang, pelan banget sih jalannya.
Mau cepet apa mau selamat?
Saya maunya cepet dan selamat.
Kalau milih nggak bisa dua-duanya.
tapi bayarnya double
Ojek.
Berdua mau.
Tapi bayarnya double.
Udah, bayarnya 1,5.
Stop.
Kalau mau nawar itu di sana, di pangkalan.
Kalau di pangkalan pasti nggak dikasih.
Cie, jalan kaki nih.
Tis, emang ada nyari batu akik di tempat gituan?
Enggak. Tapi kata bapak saya, apa-apa itu harus diusahakan dulu.
Tuh, saya nemu calon batu akik.
Hah? Lu yang bener, coba lihat.
Kalau cincin peninggalan bapak kamu laku semua, duitnya buat apa?
Buat beli rumah lah. Kan.
Sendiri mertua gua. Kalau ketemu selalu nyindir.
Kapan mau beli rumah?
Emang kagak tahu nyari duit susah.
Lagi pada ngapain?
Kamu gak ngojek?
Gue lagi nyari cewek baru itu.
Cewek yang kamu belum kenal namanya itu.
iya gue lagi nyari cewek
Kalian kan teman, nggak boleh saling meledek.
Kata pepatah, 1000 teman itu kurang, satu musuh itu banyak.
Jadi menurut kamu.
Nasehatin terus, Pak, yang panjang dan lama.
Biji salak.
Mau ngojek?
Ngojek.
Nih muka gua nih kena timpukan lu.
Waduh, malah bilang waduh.
Minta maaf gitu.